Nah, seperti informasi berikut ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga PT Kereta Api Indonesia dan juga Ombudsman Perwakilan Jakarta.
Akan membuka Skybridge Tanah Abang yang selama ini tertunda atau pada hari ini 7 Desember 2018.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah informasi terkini terkait peresmian Skybridge Tanah Abang,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mumtazah Chatradiningrat.
Selamat pagi, Taza. Taza, apakah proses peresmian Skybridge Tanah Abang ini sudah dimulai?
Selamat pagi Fani dan juga Alfian.
Hingga saat ini memang proses peresmian belum dimulai.
Untuk informasi terkait dengan peresmiannya pun hingga saat ini memang saya masih belum mendapatkan detail mengenai kapan dan juga siapa yang nantinya akan hadir.
Untuk Gubernur DKI Jakarta sendiri, memang saat ini saya tidak melihat adanya jadwal untuk mendatangi kawasan Tanah Abang untuk meresmikan Skybridge pada hari ini.
Memang sebelumnya ada informasi bahwa memang peresmian Skybridge akan dilakukan oleh PD Pasar Jaya, PT KAI.
Dan juga dari pihak Ombudsman.
Perwakilan DKI Jakarta.
Untuk saat ini di kawasan Tanah Abang sendiri, kalau Anda lihat di belakang saya ini Skybridge memang sudah dapat dilalui oleh para pejalan kaki.
Namun memang tidak saya lihat banyak yang telah melakukan jalan kaki begitu melalui Skybridge ini.
Karena memang banyak yang ragu apakah Skybridge ini sudah bisa dipergunakan ataupun tidak, ataupun sudah dibuka untuk umum ataupun tidak.
Apalagi pada saat ini memang belum ada satupun pedagang kaki lima yang memang sudah beroperasi di sana.
Sehingga banyak dari pejalan kaki yang masih belum mendapatkan informasi mengenai apakah
Jembatan ini sudah dapat dioperasikan ataupun sudah dapat dilalui ataupun belum.
Untuk pantauan saya hingga pagi hari ini, Alfian dan juga Fani,
Bahwa memang jembatan ini kalau kita lihat secara fisik sudah rampung dan sudah terlihat bahwa sudah ada pengumuman juga di belakangnya.
Ada tulisan bahwa mulai pada tanggal 7 Desember 2018 jembatan penyeberangan multiguna Tanah Abang sudah dapat digunakan dan juga terbuka untuk umum.
Namun kemudian hingga saat ini saya masih belum melihat adanya satupun pedestrian yang sudah mulai memanfaatkan.
jembatan pantau ini
jadi saya tidak tahu apakah jembatan ini akan menjadi jembatan yang akan diperlukan pada saat ini fanny alfian
Ya, Mumtazah, kalau menurut pantauan Anda sejauh ini atau menurut informasi yang bisa Anda dapatkan dari warga sekitar gitu,
Apakah benar-benar Skybridge ini bisa sedikit mengurangi tingkat kemacetan yang ada di kawasan Tanah Abang?
Alfian dan juga Fani, memang harapannya adalah dengan dibangunnya Skybridge ini.
Pertama, pedestrian bisa lebih aman untuk kemudian berjalan kaki, terutamanya dari stasiun Tanah Abang menuju
F dan juga G, termasuk juga Blok B.
Dan juga nantinya para pedagang yang sebelumnya berada di kawasan Jatibaru, mereka kemudian dapat direlokasi ke atas.
Di atas ini memang di Skybridge bisa menampung setidaknya 446 pedagang kaki lima.
Namun memang ini tidak cukup karena memang jumlah dari pedagang kaki lima sendiri yang berada di Jati Baru sebelumnya lebih dari 400.
Beberapa nantinya akan direlokasi juga ke kawasan parkiran di Blok F.
Memang untuk kawasan parkiran Blok F sendiri banyak dari pedagang sebelumnya mengeluhkan karena di sana sangat sepi sekali.
Dan juga tidak langsung terhubung dengan kawasan pejalan kaki.
Sehingga mereka ragu nantinya banyak dari pejalan kaki ini tahu bahwa mereka berada di sana.
Sama seperti halnya saat mereka mengeluhkan terkait dengan sepinya Blok G, Blok F di kawasan parkiran pun juga mereka ragukan nantinya.
Dagangan mereka bisa laku.
Begitu ini yang kemudian menjadi satu kekhawatiran nantinya PKL akan turun lagi karena memang jumlah dari PKL yang dapat lokasi PKL yang dapat disediakan di Skybridge ini kemudian bisa menampung semuanya.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, untuk saat ini di tempat saya melaporkan, Alfian dan juga Fani.
Nampaknya memang kemacetan masih terus terjadi karena memang untuk angkutan umum terutamanya angkutan kota ataupun angkot.
Kalau kita lihat ini parkirannya sangat panjang sekali melalui kawasan Jati Baru ini.
Begitu kawasan stasiun Tanah Abang, kalau kita lihat ini sangat padat di sini dengan angkutan umum yang kemudian parkir di sini.
Ngetem bisa dikatakan seperti itu, menunggu penumpang yang turun dari stasiun Tanah Abang yang ingin menuju ke sejumlah daerah, terutamanya ke kawasan kota.
Begitu kalau kita lihat di sini masih banyak sekali.
Sehingga memang ini bisa menjadi satu catatan bahwa memang pembangunan Skybridge tidak serta-merta akan menghentikan kemacetan yang berada di kawasan ini.
Karena memang PKL sudah bisa dapat direlokasi, namun kemudian dengan adanya angkutan kota yang masih berada di sini dan tidak adanya pengamanan di kawasan Jalan Jati Baru ini.
Terutamanya untuk para angkutan umum ataupun mereka yang parkir sembarangan atau mungkin bagi para pedagang kaki lima yang kemudian khawatir tidak mendapatkan tempat di Skybridge.
ataupun mereka yang ragu nantinya akan tidak ada tempat untuk parkir
Tidak laku begitu kalau berdagang di kawasan Blok F, mereka mungkin akan turun lagi.
Jadi memang ini adalah hal-hal yang patut menjadi pertimbangan bagi Dinas Perhubungan juga dari Pemprov DKI Jakarta.
Terutamanya juga dari Dinas UMKM DKI Jakarta juga untuk kemudian memperhatikan hal-hal ini agar kemudian memang dibangunnya Skybridge benar-benar bisa memenuhi adanya tujuan untuk mengurangi kemacetan yang berada di kawasan ini.

Tentunya kita harapkan agar adanya Skybridge ini bisa menjadi solusi ya.

Terima kasih Mumtazah Chatradiningrat atas laporan Anda langsung dari kawasan Tanah Abang, Jakarta.